Selanjutnya Presiden Joko Widodo menyoroti akurasi pengelolaan data oleh pemerintah yang dinilai masih sangat buruk.
Salah satu yang disebutkan adalah tidak akuratnya data bantuan sosial dan dampaknya penyaluran bantuan sosial pun menjadi lambat.
Dalam rapat Koordinasi Nasional Pengawasan Intern Pemerintah tahun 2021 pada Kamis siang, Presiden Jokowi menyebut Diakhiri dengan pernyataan peresmian pembukaan Rapat Koordinasi Nasional Pengawasan Intern Pemerintah tahun 2021.
Adanya data amburadul ini membuat penyaluran bantuan menjadi lambat dan salah sasaran.
Bukan hanya data bansos, Presiden Jokowi juga menyinggung data pemerintah pusat dan daerah yang sering tidak sinkron.
Presiden pun meminta agar masalah data ini dapat segera diperbaiki.
Perihal akurasi data juga masih menjadi persoalan sampai hari ini.
Dampaknya ke mana-mana. Contoh data bansos yang tidak akurat, tumpang tindih.
Membuat penyaluran menjadi tidak cepat, menjadi lambat, dan ada yang tidak tepat sasaran.
Begitu juga data penyaluran bantuan pemerintah lainnya.
Data pemerintah pusat dan pemerintah daerah sering juga tidak sambung.
Ini yang terus harus kita perbaiki.
Pun yang salah.
tidak hanya tentang akurasi
Tidak hanya tentang akurasi data.
Tidak ada yang disalahgunakan, apalagi dikorupsi. Presiden Jokowi juga menyoroti perencanaan belanja anggaran di daerah yang dinilai masih belum sempurna.
Presiden Jokowi menyatakan menemukan sejumlah proyek di daerah yang sasaran dan parameter keberhasilannya tidaklah jelas. Berkali-kali saya sampaikan, saya tidak akan memberikan toleransi sedikit pun.
Seperti pembangunan waduk yang tidak dilengkapi saluran irigasi, hingga pembangunan pelabuhan yang tidak dilengkapi akses jalan.
Presiden Jokowi juga meminta pembangunan infrastruktur dan program lain di daerah.
Perlu pengawalan dan perencanaan yang baik.
Agar masyarakat benar-benar merasakan manfaat dari belanja anggaran yang dilakukan.
Bapak Ibu yang saya hormati.
Saya ini di lapangan terus.
Ada waduk, nggak ada irigasinya.
Irigasi primer, sekunder, tersier nggak ada.
Saya temukan di lapangan.
Ada bangun pelabuhan, pelabuhan baru enggak ada akses jalan ke situ.